Presiden Joko Widodo memperkenalkan dua asisten ajudannya lewat akun resmi media sosialnya.
Keseharian kedua asisten itu diperlihatkan termasuk cerita bagaimana sibuknya mengikuti kegiatan orang nomor satu di Indonesia itu.
Saya Teddy Indrawijaya, pangkat Letnan 1. Saya alumni Akademi Militer tahun 2010.
Saya Syarif Muhammad Fitriansyah, pangkat saya Inspektur Polisi tingkat 1. Saya alumni Akpol tahun 2012.
Inilah dua pria yang selalu menemani Presiden Jokowi dalam semua kegiatannya.
Masih muda ya.
Bukan pertama kali Presiden Jokowi memperkenalkan orang-orang yang bekerja di sekitarnya.
Setelah sebelumnya ia mengunggah video profil koki istana dan penjaga Istana Bogor.
Sekarang saatnya lebih dekat dengan asisten ajudan presiden.
Mereka harus lewat seleksi sangat ketat untuk bisa menjadi asisten ajudan.
Menurut mereka, presiden kita sekarang.
Sulit ditebak agendanya.
Dua asisten ajudan ini otomatis jadi kerja harus lebih keras. Bekerja lancar dan kuat, dia masih
Bicara soal agenda, Presiden melakukan kunjungan ke sejumlah tempat di Jawa Timur.
Presiden berkunjung ke Pondok Pesantren Amanatul Ummah di Desa Kembang Belor,
Kecamatan Pacet, Kabupaten Mojokerto pada Kamis.
Bersama Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin dan Gubernur Jawa Timur terpilih Khofifah Indar Parawansa.
Presiden mengajak para santri untuk menjaga persatuan dan kesatuan.
Presiden Jokowi bagi-bagi sepeda dengan syarat menjawab sejumlah pertanyaan seputar Asian Games.
Dan jumlah provinsi di Jawa Timur.
Di Surabaya, Presiden Joko Widodo membuka rapat koordinasi PGRI.
Dalam pidato yang bertema wawasan kebangsaan,
Presiden Joko Widodo mengajak masyarakat Jawa Timur untuk solid bersatu.
Demi meningkatkan kualitas sumber daya manusia.
Presiden pun menegaskan bahwa isu rencana penghentian tunjangan fungsional bagi guru.
Adalah isu bohong.